Mikirin tadi tuduhan mereka.
Yaudah kita balik ya.
Aku jadi ngerasa bersalah.
Mereka itu udah bener bener keterlaluan.
aku mau balik
Makasih ya, sayang.
Makasih udah belain aku di depan semua orang.
Aku senang kamu percaya sama aku.
Aku tuh tadi bener-bener tertekan, sayang.
Sama sikap mereka yang nuduh aku.
Selama kamu jujur sama aku.
Aku akan terus dampingin kamu untuk hadapin mereka.
makasih ya sayang
makasih ya sayang
makasih ya sayang
Udah, sekarang mending kita pulang.
Biar aku yang nyetir mobil kamu ya.
Syukurlah Nino percaya sama.
Gue.
Apa kita udah
apa kita udah salah karena kita udah nuduh elsa
Bentar, bentar.
Foto yang Anda tunjukkan ini bisa dipertanggungjawabkan?
Atau Anda dibayar oleh Elsa?
Elsa.
Berapa Elsa bayar Anda?
Saya bayar 10 kali lipat.
Asalkan Anda mengaku ini sebuah kebohongan.
Semuanya lo ukur pakai duit.
Gue gak tertarik.
Gue bukan yayasan sosial.
Yang butuh duit dari.
Lo.
Intinya gue udah cerita.
Apa yang gue tahu.
Terserah kalian mau percaya apa enggak.
Gue gak peduli.
Ya, Pak. Kamu selidiki siapa dia ya.
Dia disuruh sama Elsa.
Saya permisi. Mari.
Kalau mereka tahu gue hamil anak Roy.
Mereka juga pasti bakal berpikir.
Gue akan kehilangan segalanya.
Gue ada ide.
Ini udah gila.
Setahu gue kan.
Enggak kok, bener.
Gue.
Gue butuh bantuan lo.
Gue udah lakuin apa yang lo mau.

gak ada bantuan
sama kita harus tat spécial nih ya

aku udah melbourne
kau bisa peng personalized
mau beristirahat dulu aja
Motornya udah aku titipin.
Nanti staffku ambil sendiri ke sana.
Mikirin tadi tuduhan mereka.
Aku gak apa-apa, aku baik-baik aja kok.
Yaudah kita balik ya.
Aku jadi ngerasa bersalah deh sama Elsa.
Karena penyelidikan kita ini, Mas.
Dan mengingat masa lalunya.
Emang udah seharusnya nih.
Kita butuh bukti kan?
Tapi Elsa pernah ngomong mas sama aku.
Masa lalu dia itu sangat kelam.
Dan dia sebenarnya udah gak mau nginget-nginget itu lagi.
Pasti berat banget buat Elsa sekarang.
Dia harus ngebongkar itu semua.
Membeberkan apa pun yang terjadi sama dia.
Aku jadi ngerasa bersalah aja.
Karena aku udah nuduh Elsa.
Yang enggak enggak.
Gak usah dipikir.
Andin sangat merasa bersalah sama Elsa.
Gimana pun juga Elsa kan adiknya Andin.
Tapi gue nggak semudah itu percaya. Gue tetap akan selidiki.
gimana pun juga elsa kan adiknya andi

yuk sudah selesai